Maesa, buat apa kita kemari?
Untuk menambah kekuatan.
Kita berdua, apa masih kurang?
Jangan banyak bicara.
Aku yang tahu siapa Kian Santang.
Apakah kau sanggup mengalahkan dia?
Mahesa, kamu meragukan kanuraganku.
Derajatmu lebih tinggi dibandingkan Gustimu.
Punten Gusti Ratu, apakah Gusti Ratu teh mau diambilkan sarapannya sekarang?
Biar pelayan baruku yang mengambil.
Sekarang letakkan sisirmu.
Biar Iteng yang melanjutkan.
Kamu ambilkan sarapan untukku.
Baik, Gusti Ratu. Gusti Ratu.
Apakah Gusti Ratu tidak khawatir Gusti Subang Larang yang menyiapkan sarapannya?
Jangan panggil dia Gusti lagi.
Dia bukan gustimu lagi.
Panggil saja sekarang dia Nyai Subanglarang.
Tapi itu dia.
Apakah Gusti Ratu tidak khawatir Nyai Subanglarang yang menyiapkan sarapannya?
Justru itu memang yang aku harapkan.
Sekarang susul dia ke dapur.
Aku harus menemukan nenek itu.
Dia yang telah mengubah wajahku seperti ini.
Alhamdulillah, mereka tidak mengenaliku sebagai maling.
Kisanak mau ke mana?
Dia mengenaliku.
Kita harus pergi ke rumah Kikuwu.
Jenazah Raden Walangsungsang akan dibawa ke istana.
Kita harus memberi penghormatan terakhir.
Ini Raden Walang Sungsang.
Warga kami menemukannya tergeletak di jalan pinggir luar kampung.
Terima kasih kalian sudah merawat jenazah ini.
Ini Raden Walang Sungsang.
Saya akan kembali ke istana untuk melaporkan kabar duka ini.
Dan untuk Kikuwu, bawa jenazah ini ke perbatasan.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau sampai jenazah itu tiba di istana.
Semua orang akan menyangka.
Kalau aku sudah mati.
Aku masih hidup.
Aku harus menjaga ini semuanya.
Tapi bagaimana caranya?
Biar saja saya yang menyiapkan.
Siapa yang menyuruh kamu teh menggantikan tugasnya Nyai Subang Larang?
Saja kau manggil Nyai.
Kamu teh siapa?
Emangnya teh kenapa?
Emangnya teh saya salah menyebut pelayan dengan sebutan Nyai?
Dia itu teh junjungan kita.
Nyai Ratu Subang Larang.
Udah, kalian jangan bertengkar.
Aku ini bukan junjungan kalian lagi.
Aku hanya seorang pelayan sama seperti kalian.
Sekarang kamu sudah mengerti posisimu, Nyai Subang Larang.
Dan jangan lupa beritahukan embanmu itu.
Buah untuk siapakah itu?
Itu buah untuk Nimas Rara Santang, Nyai Ratu Kentring Manik.
Kalau begitu, biar Nyai Subang Larang yang mengantarkannya ke kamar Nimas Rara Santang.
Biar saya saja, Nyai Ratu.
Siapa yang berhak memerintah di sini?
Apakah tidak dengar perintahku?
Cepat antarkan sekarang.
Baik, Gusti Ratu.
Ibunda, tunggu.
Kenapa Ibunda bersikap seperti ini?
Putriku Rara Santang.
Bunda melakukan ini demi menyelamatkanmu dari orang yang ingin menjebakmu.
Memang sudah seharusnya seorang emban memperlakukan majikannya seperti ini.
Tidak, Ibunda.
Ibunda bukanlah embanku.
Walaupun aku kecewa dengan apa yang sudah ibunda lakukan.
Tapi ibunda tetaplah ibundaku.
Ibunda, aku mohon.
Ibunda, aku mohon bangunlah.
Tidak sepantasnya ibunda seperti ini.
Bangunlah, Ibunda.
Dia memang ibu kandungmu, Nimas.
Sekarang dia adalah pelayan.
Bunda Ratu Kentring Manik.
Apakah ibunda sudah puas menghina ibundaku seperti ini?
Ibunda Ratu Subanglarang boleh saja bersimpuh kepada siapa pun.
Tapi tidak kepadaku.
Aku adalah putrinya.
Dan aku dilahirkan dari rahim Ibunda Ratu Subanglarang.
Jika aku perbolehkan satu pelayan untuk bertindak sesuka hati.
Maka pelayan yang lainnya pun akan bertindak sesuka hati.
Termasuk pada Gusti Prabu.
Bunda mohon.
Biarkanlah Bunda seperti ini.
Bunda tidak mau ada masalah baru.
Tapi ibunda, aku tidak bisa.
Sekali saja aku melihat dirimu bertindak sesuka hati.
Aku akan buktikan ucapanku.
Aku akan perintahkan seluruh pelayan untuk bertindak sesuka hati.
Bagaimana?
Ada Nyai Ratu.
ku mengingatkan angry
aku bisa melihat tempat kau
Itu. Tapi Nyai.
Untuk menambah.

Melawan Kian Santang.
Kita berdua apa
saya apalah kelebihan
Ah.
sekarang tenagaku sudah pulih

Aku.
untuk menambah kekuatan
lawan kian santa
apa masih kurang
jangan banyak bicara

Kamu meragukan kanuragan.

harus kubahab talking